Alhamdulillah tadi penumpang di atas 120, tepatnya mungkin tadi 125 ya. Iya. Berarti Cukup bagus ya penerbangan dari Surabaya ini. Dari Jakarta tadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah saat ini dengan adanya aturan dari Kemenhub, perubahan yaitu penerbangan dari dan ke